Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian mengungkap kriteria pejabat gubernur yang nantinya akan menggantikan Gubernur DKI Jakarta saat ini Anies Baswedan.
Masa jabatan Anies sendiri akan berakhir pada Oktober 2022 mendatang.
Hal itu disampaikan Mendagri Tito Karnavian usai melantik 5 penjabat sementara gubernur di gedung Kementerian Dalam Negeri Kamis pagi.
Menurut Tito, dalam Undang-Undang Pilkada telah diatur bahwa pejabat sementara yang akan menggantikan kepala daerah yang habis masa jabatannya.
Harus merupakan pejabat pemimpin tinggi media atau eselon 1.
Tito menjelaskan saat ini pihaknya tengah menerima masukan nama-nama untuk kandidat pejabat sementara Gubernur DKI Jakarta.
Selanjutnya dilakukan proses profiling atau identifikasi sebelum nama-nama itu diserahkan kepada Presiden.
Sebulan sebelum masa jabatan gubernur berakhir.
Ada 7 gubernur yang masa jabatannya berakhir pada tahun ini.
Dia harus, undang-undang menyatakan pejabat pimpinan tinggi media.
Jadi yang penting dia eselon 1 pejabat tinggi madya.
Ada 16 kalau salah jenis jabatan itu.
Sekarang kita masih dalam tahap menerima masukan.
Yang paling utama ada masalah nggak dia di profiling nanti.
Apakah potensi ada kasus misalnya, jangan dipilih atau terus ada masalah.